Oh, yang Lilis maksud segitiga pengaman sama kacamata itu daleman.
Kenapa nggak bilang daleman aja?
Pakai istilah segitiga pengaman sama kacamata segala.
Saya juga kemalingan.
Iya, yang bikin saya sedih.
Ibu mau ke Cipete?
Mau pakai baju?
Kalau pakai taksi, ngapain saya nyetop bajai?
Masa harga bajainya?
Ini udah kira-kira, Bu.
Kalau mau pasti, nggak bisa.
Kan nggak pakai argo.
Ini kan bajaj, masa nggak bisa ditawar sih?

Ya udah, 5.000.
Kok nggak mau?
Saya udah terlanjur kesel tahu.
Dari tadi taruh 5.000 nggak mau.
Wah, sama dong kayak ibu yang tadi.
Ibu yang mana?
Yang mau naik bajaj saya, tapi nggak jadi.
Bukan ibu yang begini.
Ya udah, ketemu di tengah 20.
Bajunya nggak jadi.
Eh, Mbak yang kemarin.
Eh, abang bajaj yang kemarin.
Kantornya udah deket kan?
Berarti nggak pakai bajai.
Hati hati di jalan ya.
Masih pagi udah ke sini.
Enggak, mau istirahat.
Emangnya udah dapat banyak penumpang jam segini mau istirahat?
Ada truk mau lewat.
Lilis katanya kemalingan juga.
Baju beberapa potong, segitiga pengaman, sama kacamata.
Segitiga pengaman sama kacamata.
Kok segitiga pengaman sama kacamata dijemur?
Iya, kok segitiga pengaman sama kacamata dijemur?
Oh, yang Lilis maksud segitiga pengaman sama kacamata itu?
Kenapa nggak bilang daleman aja?
Pakai istilah segitiga pengaman sama kacamata segala.
Saya juga kemalingan.
Yang warna biru kembang-kembang itu masih baru.
Yang kembangnya kembang ros.
Bukannya udah lama.
Kalau buat saya, hitungannya masih baru. Baru 2 kali lebaran.
Sekarang di sini lagi musim maling jemuran.
Iya, udah 5 rumah yang kemalingan.
Sudah ada tindakan dari RT?
Sudah lapor sama RT.
Udah lapor sama RT.
Apa tindakan RT?
Hanya menerima laporan tidak akan menyelesaikan masalah. Harus ada tindakan nyata.
Bang, bajainya geser.
Ada truk mau lewat.
Truknya aja yang muter.
Kalau muter ntar kejauhan.
Ntar bensinnya habis.
Enam orang yang jemurannya pernah kecurian selain kamu sama Empok. Siapa namanya?
Marpuah atau Marpuah?
Orang yang jemurannya pernah kecurian selain kamu sama Mpok Marpuah, siapa aja?
Yang saya tahu cuma Bu Mumun.
Bu Mumunnya nggak usah pakai manyun.
Oke, kalau begitu kita sekarang ke rumah Bu Mumun.
Ke rumah Bu Mumun?
Emangnya rumah Bu Mumun di mana?
Makanya kalau nggak tahu jangan jalan duluan.
Ini rumah Bu Mumun.
Tanggal berapa jemuran Ibu kemalingan?
Kemalingannya nggak tahu jam berapa. Pas sore saya mau angkat, sebagian udah nggak ada.
Jemuran apa aja yang hilang?
Nggak ke mana-mana. Mau nanya?
Ngapain sopir bajaj nanya-nanya soal jemuran saya yang kemalingan?
Mau tahu aja.
Dasar kurang kerjaan.
Bu Mumun nggak bisa diajak kerjasama.
Banyak rumah tapi sepi.
ngerti.
Yang lelaki kan rata-rata kerja.
Sebagian juga kerja.
Yang nggak kerja?
Ya di rumah.
Kok nggak kelihatan?
Ya kan di rumah.
Kalau keluar rumah baru kelihatan.
Yang nggak sekolah ada.
Main gak tahu ke mana.
Di sini banyak binatang piaraan ya?
Banyak sih enggak, tapi ada.
Kamu tahu persamaan manusia dengan binatang?
Sama-sama punya otak.
Kamu tahu bedanya?
Manusia mikir, binatang enggak.
Makanya kalau manusia pergi ke WC.
Kalau binatang, suka-sukanya dia, di mana aja.
Aja.
kita akan bingung
Ini daerah padat yang sepi.
Wajar aja kalau maling jadiin daerah ini.
Buat sasaran operasinya.
Biasanya kalau abis ada yang kemalingan,
Kadang-kadang ada yang sengaja nungguin jemuran.
Ada juga yang sengaja ngejebak maling.
Itulah pinternya maling.
Dia bisa membaca situasi.